Kemampuan kita yang ada. Ya.
Masih belum diketemukan, masih ada 3 orang.
Sesuai dengan kemampuan kita yang ada.
Sangat banyak. Saya pikir kalau untuk alat berat.
Personil alhamdulillah mulai dari
Lantamal itu satu kompi.
Kemudian ada juga nanti.
Kegiatan awal nanti kita melaksanakan.
Karena nggak bisa kita fokus satu.
Karena ada tiga titik yang pertama.
Rehabilitasi itu terutama.
Batu-batu besar itu keluar dari jalur.
Nanti dari kemarin sudah berusaha.
Program-program Kompas TV melalui siaran.
Digital, pay TV, atau media streaming lainnya. Kompas TV, independen,